Lion Air merealisasikan pembelian 50 pesawat Boeing 737 MAX 10 bernilai 6,24 miliar dolar Amerika atau setara dengan 85 triliun rupiah.
Pembelian 50 pesawat dari Boeing ini menjadikan total pembelian pesawat Boeing oleh Lion Group sebanyak 458 pesawat.
Lion mengatakan mendapat bunga murah atas pendanaan pembelian pesawat Boeing dari The Exim Bank of United States.
Pembelian ini untuk melengkapi target Lion Group memiliki 1.273 pesawat pada tahun 2030.
Pasalnya, Lion memprediksi jumlah penumpang mencapai 335 juta penumpang di tahun 2030.
Sehingga industri aviasi bakal membutuhkan sekitar 2.400 pesawat secara nasional.
Cuman 100 juta udah 857 pesawat kata menteri kan. Nah kalau tiga kali lipat, berarti 2000 berapa 2.400 pesawat dong. Apakah yang kami order 1.000 pesawat cukup?
Nggak cukup, apakah kami akan rebutan dengan yang lain kalau yang lain juga order?
Enggak juga, enggak juga. Kita belum bicara pasar regional ya.
Pendiri Lion Air Group, Rusdi Kirana, mengatakan akan mengembangkan bisnis penerbangan di satu negara di Asia Tenggara pada tahun ini.
Saat ini Lion Air telah menjalankan bisnis penerbangan di Malaysia bernama Malindo Air dan Thailand yang bernama Thai.
Lion Air. Mention kan kalau misalnya mau bangun airlines lagi di new country, kalau boleh tahu itu di mana ya, Pak?
Saya Kan udah sempat mention, ada mention di Vietnam atau di India.
Itu karena pengalaman itu saya jadi nggak berani lagi.
Tapi itu masih di Asia Tenggara. Iya, Asia Tenggara.
Asia Tenggara. Satu atau dua negara, Pak?
Satu dulu deh.